Ya ampun, Ratih. Kita bawa Mak ke rumah sakit ya. Tapi Teh, udah kamu nggak usah mikirin. Pakai uang Teteh ya.
Mak, kita ke rumah sakit ya, Mak. Jangan merepotkan kamu, Ani. Nggak apa-apa, Mak. Ani.
Ikhlas. Kita ke rumah sakit ya, Mak.
Akang gimana sih?
Sejak kita kawin selalu aja kayak begini. Akang kan udah minum obat kuat.
Akang memang laki-laki yang bukan Nani harapin.
Sudah lama aku menantikan saat-saat seperti ini sama kamu, sayang.
Suamiku hanya bisa kerja dan kerja.
Dia nggak pernah bisa memperhatikan aku.
Dan dia selalu kasar sama aku. Kamu harus sabar.
Tapi sekarang aku nggak kesepian lagi. Kan ada kamu.
Tolong, kamu jangan angkat teleponnya ya. Aku masih pengen sama kamu.
Tapi saya udah ada janji sama Tante Tuti. Iya, Tante.
Sabar ya. Oke, Tante. Bye.
hai oke tante
Mau berobat ya?
Udah, nggak usah malu.
Ani udah cerita kok.
Kalau punya Kang Herman gak bisa bangun.
Coba deh makan pedulur.
Pasti dijamin langsung tokcer.
Iya, Kang Herman.
Cepetan cobain resepnya Bu Tati.
Kasian si Ani kelamaan nunggu.
Kamu ngapain sih cerita sama orang lain tentang rumah tangga kita?
Emang begitu kan kenyataannya?
Akang tidak bisa melaksanakan kewajiban Akang sebagai suami.
Ya, tapi kan kamu nggak perlu cerita sama orang lain, Ani.
Akang kan sedang berusaha untuk sembuh.
Udah 10 hari kan?
Udah 10 hari Akang berusaha.
Hasilnya tetap nol, Kang.
Namanya orang habis menikah itu ingin mempunyai keturunan.
Ani juga ingin mempunyai keturunan.
Kalau begini caranya gimana kita punya keturunan?
Dasar laki-laki lemah.
Ani nyesel, Kang.
Kalau tahu begini aneh nggak usah repot-repot nungguin Akang.
Nggak usah membantu keluarga Akang.
Gak usah membiayai rumah sakit emak.
gak usah nyudupin ratih

Mak, kita harus ke dokter.
Uang kita sudah habis, Ratih.
Uang kita sudah diambil.
Sama Bu.
Neneng.
Kita pinjam lagi sama Bu Neneng ya, Mak.
Nanti kalau Kak Herman kirim lagi.
Langsung kita kembalikan.
Yang penting emak bisa ke dokter.
Gimana Ti keadaan emak?
Sakitnya makin parah, Teh.
Ya ampun, Ratih.
Kita bawa Mak ke rumah sakit ya.
Udah, kamu gak usah mikirin.
Pakai uang Teteh ya.
Mak, kita ke rumah sakit ya, Mak.
Jangan merepotkan kamu, Ani.
Kita ke rumah sakit ya, Mak.
Mak, ingat Allah, Mak.
Percuma usahaku selama ini membantu keluarganya.
Teteh mau ke mana? Bukan urusan kamu. Tanya sama kakak kamu yang so hebat ini. Bikin malu. Nyesel aku kawin sama kamu. Teh, tunggu Teh. Kak, gimana nih, Kak? Kak. Rabbana atina fid.
Dunya hasanah wa qina azabannar. Subhanaka rabbil.
Izzati amma yasifun wa salamun.
Walhamdulillahi.
Saya sangat maklum bagaimana perasaan Ani waktu sebagai pengantin baru.
Kalau boleh saya tahu, selama ini Nak Herman di kota kerja apa?
Kita mulai aja sekarang.
Boleh bawa nggak?
Ayo keluarin sekarang.
Ayo cepetan dong buruan setorannya biar
Ya.
Kita mulai aja sekarang kocokannya yuk.
Kamu jadi saksinya ya sayang ya.
Siapa nih yang dapet?
Enak banget.
Tuti, aku tadi megang tangan.
Ih, boros deh. Ih, lu.
Dan pemenangnya adalah Tuti.
Dan pemenangnya adalah.